Di tengah perkembangan teknologi yang memudahkan orang-orang untuk melakukan transaksi perbankan,
Social engineering menjadi modus penipuan yang semakin berkembang dan merupakan ancaman yang serius.
Di tengah perkembangan teknologi yang memudahkan orang-orang untuk melakukan transaksi perbankan,
Social engineering atau soceng menjadi modus penipuan yang semakin berkembang dan merupakan ancaman serius. Soceng atau yang biasa disebut social engineering.
Para nasabah perbankan menjadi target empuk bagi para pelaku kejahatan.
Modus soceng bertujuan agar para korban membocorkan data pribadi seperti PIN, kode OTP, password, serta data penting lainnya. Ada banyak cara yang mereka Sekarang saya pengen cari lawan main yang jago ngelakuin yang dia
Hal ini tentunya sangat berbahaya karena dapat menyebabkan kerugian finansial yang besar bagi korban.
PT.
Bank Rakyat Indonesia Persero atau BRI sangat menyadari bahaya social engineering ini.
Halo. Halo. Selamat siang, Ibu.
Kami ingin menginformasikan bahwa ada perubahan tarif transfer Dari Rp6.500 per transaksi, sekarang menjadi Rp150.000 per transaksi.
Bekerja sama dengan aktor Abimana Aryasatya, Bank BRI mengajak masyarakat untuk menolak segala tindakan kejahatan social engineering melalui video.
Bilang aja enggak untuk.
Semua modus penipuan.
Pada video yang diunggah melalui akun YouTube BRI ini, Abimana berperan sebagai sutradara yang sedang mencari lawan main yang pandai dalam melakukan modus penipuan.
Berbagai peserta casting tampil dan menunjukkan bermacam modus penipuan yang mereka lakukan.
Mulai dari berpura-pura dengan ancaman kenaikan tarif transfer, memberi iming-iming hadiah, hingga mengirim undangan pernikahan.
Gayanya menarik, unik, dan bikin gue tertarik.
Undangannya udah dikirim lewat chat ya.
Masa gak inget kita sih?
Kan kita dulu satu SMP.
Iya, masa lupa sih?
Kita udah kirim undangan di chat.
Jangan lupa diklik.
Diklik sekarang untuk konfirmasi kedatangan lokasinya.
Namun, segala tindakan kejahatan itu bisa dihindari.
Aja, berbagai modus penipuan baru akan tetap bermunculan. Kita hanya perlu menjaga kerahasiaan data pribadi kita dengan tidak membagikan informasi penting seperti kode PIN, kode OTP, serta password atau kata sandi. Tapi selama kita menjaga data rahasia, kita tetap aman. Jaga diri sendiri, jaga keluarga dan orang tersayang.
Dengan hadirnya video ini, Bank BRI berharap dapat membantu masyarakat untuk lebih waspada terhadap kejahatan social engineering dan terhindar menjadi korban.